Tim bulu tangkis Indonesia untuk SEA Games 2023 terus mematangkan persiapan di Kamboja.
Tim Merah Putih juga telah menjajal venue pertandingan di Badminton Hall Morodok Techo.
Kepala Bidang Pembinaan dan Prestasi PBSI Rionny Mainaky mengaku tidak terkendala dengan venue serta perkampungan atlet di Phnom Penh.
Ini ya lebih baik, lebih bagus daripada yang tahun-tahun lalu ya.
Tapi memang kalau angin udah normal lah.
Cuma bolanya hampir katanya baru dapat info apa lain daripada, bukan lininya.
Tapi hampir sama, hampir ini.
Dia punya apa nih, core-nya hampir sama lini dengan.
Sementara Komang Ayu Cahya Dewi siap menjalani debut di ajang SEA Games.
Atlet kelahiran Buleleng itu bermodal keikutsertaannya di Badminton Asia Championship beberapa minggu lalu.
di ajang sea games penampilan dari bac menunjukkan bahwa bac akan mencapai keuntungan terbaik
Saya juga belajar dari turnamen itu juga.
Untuk bisa nyiapin diri lebih bagus di SEA Games ini.
Terus kalau persiapan juga udah latihan dan udah diberikan porsi yang pas sama pelatih.
Beban sih, pastinya tanggung jawab untuk menang ada.
Cuman kalau saya lebih mungkin jadi.

cabang olahraga bulu tangkis di sea games dua ribu dua puluh tiga akan mulai diperoleh di jawa tenggara
cabang olahraga bulu tangkis di sea games dua ribu dua puluh tiga akan mulai dipertandingkan pada senin delapan mei selama sepekan

Putra, beregu putri, beregu campuran, dan perorangan.
PBSI menurunkan masing-masing 10 pemain putra dan putri.
PBSI harus membagi kekuatan dengan Piala Sudirman yang akan berlangsung 14 sampai 21 Mei di Suzhou, Tiongkok.